Pemerintah melalui penyertaan modal negara akan menyuntikkan dana 4 triliun rupiah.
Untuk proyek kereta ringan atau LRT Jabodebek pada 2017.
Hal itu disampaikan Wakil Menteri Keuangan Mardiasmo seperti dikutip Detik Finance.
Dana tersebut berasal dari APBN Perumahan 2017 sekitar 2 triliun rupiah.
Dan dana realokasi proyek kereta api Trans Sumatera.
Yang belum ditentukan pembangunannya sebesar 2 triliun rupiah.
Pada kesempatan lain, Direktur Logistik dan Pengembangan PT KAI, Budi Noviantoro
Menegaskan penyertaan modal negara 2 triliun rupiah.
Yang berasal dari realokasi anggaran dari proyek kereta api Trans Sumatera tersebut dilakukan.
Karena hingga saat ini pengerjaannya belum selesai.
Dengan demikian, dana itu dialihkan ke proyek LRT Jabodebek. Oh, udah pasti bakal dapat 30 miliar, Pak. Itu yang saya dilaporin Pak Anu, Pak siapa? Pak Chandra. Sementara itu, dilansir Detik Finance, Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan juga menyatakan banyak investor asing yang berminat menanam modal pada proyek LRT Jabodebek. Iya dong. Ia menyebut dengan banyaknya investor yang tertarik, pemerintah tidak
Selain perusahaan CIMB dari Malaysia.
Dan BlackRock yang berasal dari Amerika Serikat.
Ada perusahaan dari Singapura yang tertarik menginvestasikan dananya pada proyek LRT ini.